Laporan Ekonomi Keuangan Syariah Indonesia.
Laporan baru dalam beberapa tahun terakhir.
Juga melihat lesson learned dari luar gitu.
Ngapain sih Bank Indonesia ngerjain ekonomi keuangan syariah?
Apa pentingnya BI masuk ke isu-isu itu?
Karena ternyata Indonesia ini mayoritas Muslim.
Sehingga tadi kalau berangkat dari Mas Solikin.
Nah, ini barangkali juga bagian yang perlu kita kembangkan.
Nah, kita masuk ke sana.
Karena memang selama ini belum tergarap dengan baik.
Jadi kalau BI main ke pesantren, Iya.
Sebetulnya bukan nyari santriwati gitu. Bukan. Jadi
Tapi ingin menggunakan pesantren itu sebagai unit ekonomi yang akan dikembangkan. Berdayakan, ya. Iya.
Dan itu akan mendorong new source of growth.
Publikasi tahun 2020.
Warnanya ya biru sebagai dasar memang untuk warna Bank Indonesia.
Tapi di sini ada kesan hijaunya.
Karena memang rahmatan lil alamin itu memberi kesan.
Sebenarnya nggak usah diceritakan lagi.
Jadi karena dia tidak boleh memberikan kerusakan ya. Oh gitu ya.
Harus adil, harus berjamaah.
Makanya juga menjadi warna hijau.
Dan ini ada aroma motif batik ya.
Kawung kalau orang Jawa mungkin pas WP ini aslinya.
Artinya inklusif, tidak memandang agama.
Jadi artinya ini memang berlaku untuk semuanya sebenarnya.
Dengan kata lain, sorry nih, sorry saya jadi motong nih.
Konsep inklusivitasnya masuk di situ. Masuk.
Jadi walaupun kita sebut dia ekonomi syariah. Iya.
Tidak ada maksud sama sekali untuk membuat dia eksklusif.
Jadi inilah yang kemudian menjadi refleksi itu.
Termasuk tadi kalau bicara source-nya adalah digital.
Inovasi ini juga muncul dengan berbagai tekniknya menggambarkan bahwa.
Digitalisasi juga menjadi bagian dari apa yang kami kembangkan di syariah.
Artinya pengembangan-pengembangan ekonomi syariah yang selama ini masih potensial di daerah, di pesantren segala macam. Iya.
Supaya dia lebih terangkat, memberikan akses pasar.
Bisa menggunakan kalau sekarang bayar zakat harus tunai.
Misalnya bisa dengan QRIS.
Semua udah masuk pesantren, masuk masjid, Mas.
Sengaja ya. Itu sangat mengakselerasi pengumpulannya dan sebagainya.
Termasuk kemudian berikutnya adalah data di situ. Iya.
Dananya terkumpul lebih consolidated.
Sehingga pemanfaatannya menjadi lebih optimal, efektif.
Tadi ya. Artinya gini dong ya Mas Arief ya. Ya.
Kita nih sebagai orang yang nggak kaya-kaya banget.
Kita bisa memberikan wakaf dengan lebih mudah.
Gitu kan. Dan dengan demikian kembali kepada potensi ekonomi.
Ekonomi tadi bisa kita gerakkan dan membangun ekonomi.
Jadi wakaf yang dulu Pak Haji yang nyumbang tanah buat makam.
Nggak cuma itu sebenarnya. Jadi teman-teman juga termasuk nih anak-anak muda.
Ya, walaupun sudah punya penghasilan, alhamdulillah. Ya.
Tapi juga bisa ngasih wakaf dengan cara yang lebih mudah.
Menjadi penggerak ekonomi. pengembangan ekonomi umat. Iya, betul. Oke.
Ini sebenarnya masih sangat muda, mungkin di bawah 5 tahun ya.
Ini kami baru publikasi yang tahun ketiga.
Jadi nggak bisa disamakan dengan LPI yang usianya sudah sangat sepuh.
Tapi hati-hati loh. Tapi Iya. Dia bisa nyusul di tikungan. No,
Kayak Messi ya kita. Betul.
Sama-sama kita berjamaah membangun negeri ini.
Dan mudah-mudahan Allah merahmati kita semua.
Keren, keren banget. Jadi ini luar biasa optimis.
Tapi juga at the end of the day mudah-mudahan itu dinilai sebagai ibadah kita juga ya, Mas Arief.
Tidak ada lagi yang tersisa dari pembicaraan ini.
Oke, sekali lagi terima kasih Sobat Rupiah.
Terima kasih kepada narasumber yang luar biasa.
Ya, tentunya dengan adanya update perekonomian syariah ini.
Tentunya pelaku usaha pun juga dapat lebih mengetahui ya.
Kira-kira sektor industri ekonomi keuangan syariah.
Mana saja yang potensial ke depannya.
Dan tentunya ini menjadi gambaran penting sekali.
Dan tentunya bagaimana kebijakan-kebijakan ekonomi syariah itu juga akan sangat membantu ya.
Para pelaku ekonomi syariah untuk tetap berkreasi.
Dan juga tetap mengembangkan usahanya dalam yang dengan prinsip-prinsip syariah.
Dan tentu dari sisi perbankan syariah ataupun sektor keuangan syariah pun juga akan terus mengembangkan ya bisnis syariahnya.
Sehingga ini pun juga menjadi backbone yang cukup.
Solid untuk bisa menopang pembiayaan kepada sektor keuangan secara khusus dengan prinsip syariah.